Pebalap Australia Angus Lyons dari tim Oliver's Real Food Racing menjuarai etape 1 Tour de Indonesia 2019.
Yang dimulai dari kawasan Candi Borobudur menuju Ngawi, Jawa Timur.
Sementara di kategori pebalap Indonesia, Muhammad Abdurrahman dari KFC Cycling Team.
Sukses menjadi yang tercepat di etape pembuka ini.
Kawasan Candi Borobudur menuju alun-alun Kabupaten Ngawi, Jawa Timur. Jalanan mendatar yang mendominasi lintasan di etape pembuka ini membuat pembalap-pembalap dengan tipe sprinter menguasai jalannya lomba. Sempat mendapatkan perlawanan sengit dari pembalap Jerman Mario Vogt dan pembalap Kanada Ryan Roth.
Angus akhirnya melintasi garis finish sebagai yang tercepat dengan catatan waktu 3 jam 55 menit dan 58 detik.
Hasil dari etape 1 ini juga membuat Angus Lions berhak mengenakan jersey hijau sebagai pemimpin klasemen umum sementara.
Dari tiga titik sprint di etape ini, pembalap dari Sapura Cycling Team
Mario Vogt sukses mengumpulkan poin terbanyak dan berhak mengenakan jersey merah penanda sebagai sprinter terbaik.
Di kategori pembalap Asia, pembalap Singapura.
Goh Chon Huat dari Terengganu Cycling Team menjadi yang terbaik dan berhak atas jersey kuning.
Sementara pembalap Indonesia, Muhammad Abdurrahman berada di peringkat kedua.
Etapa kedua akan start dari Madiun menuju ke Kota Batu, menempuh jarak sejauh 157,7 km.
Tim Liputan, CNN Indonesia.